Dia minta pulang. Padahal tadi teh saya masih mau lama-lama deket-deket Akang.
Ewok di kantornya cai-cai. Terpaksa pulang deh. Kumaha nya, masih kangen urang teh euy. Masih.
Kepikiran sama ewokna. Ah, sok atuh kumaha. Mana tadi teh denger si Cai-Cai bilang si
Lah, kok mereka baru pada sampai ya? Iya.
Kok kalian lama sih datangnya? Malah kita yang duluan.
Sini aja. Lagian juga ini kan acara anak muda.
Biar Om di sini aja.
Awasin tempat sekitar sini.
Udah deh, masuk deh.
Ah, cie bodyguard banget.
Seru banget sih Reva punya bodyguard.
Emangnya aku gak dianggap sama kamu?
Aku cuma mau saranin kamu doang.
Baru kamu mikir kalau kamu pengen jadi bodyguard.
Hitamnya sih udah pas, badannya aja kurang.
Yaudah yuk, masuk yuk.
Kalau papi mau datang ke sini juga sekalian makan bareng kita.
Pasti dia mau turun juga ya ke sini.
Papi gue gak boleh ikut makan bareng kita.
Ya boleh lah, Rek.
Siapa bilang nggak boleh?
Ya boleh lah.
Orang nyokap sama bokapnya si Boy pengen datang kemari juga.
Kok tadi telepon.
Papa sama mama kamu ke sini, Boy?
Lagian kan nyokap gue kan belum tahu.
Kalau suaminya Adriana itu adalah papinya Reva.
Aduh, gimana ya?
Apa mendingan aku cancel papi? Tapi.
Tapi gimana kalau misalnya sampai bokap gue ketemu sama nyokapnya Boy di sini?
Ya bisa bingung dan gak bisa terima juga sih.
Tau ah, gue bingung.
Udah kalau gitu mendingan lu aja yang cancel ke nyokap lu, Boy.
ya lu alasan kenapa
Intinya lu cancel aja deh nyokap lu.
Berarti gue bohong gitu.
Ah, gak mau ah.
Yaudah, yaudah gini aja deh.
Siapa tau kan nyokap gue masih di jalan tuh kan.
Atau mungkin dia lagi sibuk kan.
Mendingan gue telepon terus ajak ketemuan di tempat lain.
Aktif lagi.
Ari kunaon berhenti di sini?
Ada yang mau saya bicarakan dulu nih sama teh manis.
Ya, jadi kalian pulang langsung aja ya.
Oh.
Bukan, saya mau ke Bandung.
Ari Abah mau ketemu sama si Teh Manis, kenapa harus ke Bandung-Bandung?
Emangnya si Teh Manis ada di Bandung?
Kalian mah pertanyaannya teh kadang tidak nyekolah euy.
Bro, saya mau ketemu sama Teh Manis, ada yang mau dibicarakan.
Ya saya ketemu sama teh manis atau masa ketemu sama kuda lah.
Eh, yang namanya lelet sama cipeu jangan dipiara ya.
Pinter yang harus dipiara mah.
Ah, geus kolot mah hese ripuh. Tingali.
Kamu teh botaknya bukannya profesor, tapi kebalikannya tuh sembarangan.
Dia teh agak intelek teh akibat itu teh kumis perosotan paun.
Ya udah langsung pulang ya. Assalamualaikum.
cinta mah ya
Ya.
Aya naon ini kok nggak nyala? Jing, aya naon? Assalamualaikum, permisi atuh eh. Tah.
Blebeb pisan Mr. Fuad teh.
Mentang-mentang nebeng pakai mobil dia.
Padahal tadi teh saya masih mau lama-lama.
Terpaksa pulang deh.
Kumaha nya, masih kangen urang teh euy.
Masih kepikiran sama ewokna.
Mana tadi teh.
Denger si Cai Cai bilang si Akang Ewok bakalan nikah soon.
Aduh, wah, nyeri hati.
Gue juga. Tapi.
Sebelum janur kuning eta kelihatan.
Sebenarnya masih bebas-bebas aja tuh saya sosot.
Masih sah-sah aja atuh.
Masih kebayang-bayang terus si Akang Ewok.
Apa Neng Keti Ratu endorse sang primadona Amrik 77?
Bawain makanan aja buat si Akang kesayangan Ewok.
Sok atuh biasanya mah.
Memang kalau untuk mendapatkan hati seorang laki-laki mah kudu lewat perutna.
Beli makanan anu enak-enak.
Bikin eta perut buncit saeutik.
Ah, sok atuh cari-cari ya.
Ntar dulu. Cari restoran yang endorse.
Lah Neng Keti mah tidak pernah mengeluarkan duit.
Iya ah, beliin ah Akang Ewok.
Pasti dia kesemsem.
Neng Keti is coming.
Buset, panjang banget nih antrian.
Aduh, mau cari makanan lain belum tentu Mas B demen.
Mas B kan demen banget makanan beginian.
Oke, gue harus sabar.
Aduh, tau gitu gue pakai sendal jepit dulu.
Ini udah pakai heels, betis gue pegel banget nih.
Kalau bukan demi Boy kesayangan gue.
Mau gak mau gue mesti cari muka nih sama Mas B.
Biar bisa terus di sampingnya Mas B.
Kalau enggak, gue bakalan susah jauhin Reva.
Si anak natchkal itu dari Boy.
Antri dong, main robot aja.
Kali-kali ngalah sama yang muda.
Enak aja, nggak kebalik.
Aturan yang muda yang ngalah sama yang tua.
Gue capek berdiri.
Tadi.
Pakai nyalahin antrian.
Ah, mama betis itu aja yang udah berkonde dari zaman sono.
Eh, mendingan lo mundur deh.
Gue tetap antrian di sini.
Nyokap gue masih gak aktif nomornya.
Atau kalau gitu aku aja deh yang cancel ke papi aku, Boy.
Eh, jangan Rev, gak usah.
Ya mungkin udah saatnya.
Nyokap gue tuh tahu.
Kalau papi aku sampai tahu.
Iya, masalahnya guys.
Gue gak yakin sama sekali nih.
Kalau misalnya nyokapnya Boy tuh bakal nerima kalau sebenarnya.
Pak B itu bokapnya Reva.
Dan gitu juga sebaliknya.
Apa kita nggak cari cara lain aja gitu?
Biar nyokap lo sama bokapnya Reva itu gak jadi ketemu.
Ya udah lah kalau gitu kita balik aja deh.
Enteng banget.
Ini bukannya gampang.
Gue mikir secara instan biar simple semuanya.
Nyokap gue pasti bakalan tahu.
jadi mendingan nanti gue bakal jelasin sama tante marissa
Sebelum dia tahu sendiri kalau bokapnya Reva itu.